Dan kita sudah terhubung melalui sambungan telepon dengan jurnalis Transmedia Ibnu Munzir di Makassar.
Selamat pagi, Ibnu.
Ya, selamat pagi, Bang.
Ya, Ibnu, bisa Anda jelaskan bagaimana kronologi kejadian ledakan di Gereja Katedral Makassar?
Sulawesi Selatan yang terjadi tadi pukul 10 lewat 28 WITA?
Ya, saat ini saya berada di lokasi ledakan tepat di depan Gereja Katedral Makassar.
Yang berada di Jalan Kajola Lido, tepat pertigaan Jalan Kartini Makassar.
Sampai saat ini di lokasi sudah terlihat anggota Brimob dari Gegana Polda Sulsel mengamankan lokasi.
Namun sebelumnya beberapa bagian tubuh masih terlihat di lokasi.
Kemudian api juga masih nampak di tepas.
Di depan pintu sebelah kanan Gereja Katedral Makassar.
Oke, ini tadi dikatakan ledakannya cukup besar.
Tadi juga Anda sampaikan bahwa masih ada kobaran api yang terlihat.
Ini bisa Anda gambarkan juga bagaimana kerusakan yang terjadi akibat ledakan ini?
Ya, kerusakan bisa terlihat di depan pagar pintu masuk gereja katedral.
Satu unit motor terlihat terbakar di depan gereja katedral.
Meski apinya tidak terlalu besar, tapi beberapa bagian juga mengalami kerusakan akibat banyaknya serpihan.
Kemudian ada satu unit mobil yang tepat berada di depan pintu masuk gereja katedral juga mengalami kerusakan.
Oke, kemudian Ibnu, ini kan juga terjadi di hari Minggu yang adalah saat bagi umat Kristiani ini beribadah.
Bagaimana juga dengan jemaat di sana saat kejadian?
Saat kejadian memang gereja katedral sedang mengadakan ibadah minggu.
Namun saat ledakan terjadi, saya melihat beberapa jemaat keluar dievakuasi oleh petugas keamanan.
Petugas kepolisian dan pihak keamanan gereja.
Beberapa bagian juga, beberapa orang juga jemaat terlihat mengalami luka dan dibawa dan dievakuasi ke rumah sakit.
Ya, kemudian selain tadi.
Korban dari jemaat gereja.
Ini juga menurut laporan.
Yang kami terima ada korban.
Selain dari jemaat gereja, bisa Anda
Sampaikan yang informasi yang sudah.
Anda terima sejauh ini terkait dengan korban?
Sampai saat ini.
Untuk korban dari.
Ledakan bom yang ada di gereja.
Katedral, kita belum bisa memastikan.
Korban yang ada karena sampai saat ini.
Belum ada keterangan resmi dari pihak kepolisian.
Yang diberikan kepada awak media.
Di Makassar. Cuman.
Di depan gereja.
Ya, ini mungkin ada.
Kira-kira berapa orang pelakunya, Ibnu?
Untuk sampai saat ini.
Kita belum bisa memastikan pelaku juga.
Belum bisa memberikan keterangan.
Kepada kami. Namun.
Sampai saat ini kita masih menunggu.
Keterangan dari pihak kepolisian.
Beberapa polisi pejabat tinggi.
PJU Polda Sulsel juga sudah tiba di lokasi.
Sebelumnya juga terlihat.
Juga sudah memasuki.
Di sekitar ledakan.
Kemudian untuk saat ini.
Apakah proses evakuasi di sana
Sampai saat ini sudah tidak terlihat.
Oleh pihak keamanan kepada.
Gereja Katedral Makassar.
Khususnya dari Gegana.
Jibom dan Inafis.
Nampak berjaga dan.
Saat ini kondisinya di sana.
Seperti apa? Apakah
Ramai dengan warga.
Lokasi kejadian. Ada sekeluarga diminta untuk menjauh sekitar 100 meter dari lokasi kejadian. Polisi juga sudah memasang garis polisi lain. Beberapa petugas bersenjata lengkap juga terlihat berjaga di lokasi kejadian. Oke, kemudian juga terkait
Di lokasi sekitar.
Informasi ataupun pernyataan dari pihak.
Gereja ataupun Polda?
Sampai saat ini kita masih
Keterangan dari pihak kepolisian.
Polda Sulsel terkait dengan
Apa yang menjadi penyebab.
Gereja Katedral Makassar ini.
Pihak keamanan security juga belum.
Keterangan terkait ledakan yang terjadi.
Di Gereja Katedral Makassar.
Oke, kemudian ini.
Anda sudah dapat informasi belum?
Dari warga sekitar ataupun saksi mata.
Yang mungkin sebelumnya melihat.
Detik-detik terjadinya sebelum ledakan.
Dari informasi yang saya dapatkan,
Dari salah seorang.
Berada di sekitar.
Warga mengatakan awalnya menduga.
Ledakan itu berasal dari
Trafo listrik yang berada di sekitar.
Atau tepat berada di lapangan.
Karebosi Makassar. Namun
Setelah mendatangi lokasi kejadian.
Ternyata terlihat beberapa.
Manusia berserakan, beberapa.
Diduga akibat ledakan bom.
Kemudian terlihat juga.
Api masih menyala.
Tepat di depan pintu.
Masuk Gereja Katedral Makassar.
Jadi ini kuat dugaan.
Pelaku ini menggunakan sepeda motor.
Seperti itu ya?
Sampai saat ini berdasarkan pandangan mata.
Pelaku menggunakan sepeda motor.
Ini kemudian setelah tadi.
Terjadi ledakan sekitar pukul
Lewat 28 menit. Ini bagaimana?
Kemudian aktivitas di sekitar.
Kalau aktivitas di gereja sendiri.
Sampai saat ini masih rame ya.
PJU nampak juga terlihat.
Sudah ada datang.
Muhammad Ramdan Pomanto di
Namun warga diminta untuk tidak
Mendekat di sekitar.
Gereja Katedral Makassar.
Ini apakah jalan yang ada di depan
Gereja saat ini ditutup, Ibnu?
Kondisi saat ini.
Hampir seluruh jalan.
Yang ada di sekitar.
Gereja Katedral Makassar sudah ditutup.
Menggunakan polisi lain oleh pihak keamanan.
Yang berada tepat di
Tengah pertigaan jalan.
Dan Jalan Kajo Lalido Makassar ini.
Hampir seluruhnya telah ditutup.
Oleh pihak keamanan.
Kepolisian. Oke, jadi sudah.
Tidak ada aktivitas yang melintas.
Di sekitar gereja seperti itu ya?
Ya, sudah tidak terlihat.
Oke, kemudian untuk di sekitar gereja
Sendiri ini seperti apa?
Kondisinya apakah di situ misalnya
Ada tempat-tempat aktivitas.
Warga seperti pasar misalnya.
Ataupun tempat berolahraga?
Jadi memang lokasi gereja yang
Ada di jalan.
Kajola Lido Makassar ini tepat.
Berada di pusat kota Makassar.
Tepat berada di
Tak jauh dari.
Lapangan Karebosi Makassar yang
Biasanya digunakan oleh masyarakat untuk
Saat ini memang.
Sejumlah warga masih ramai di sekitar.
Lokasi. Beberapa warga.
Juga kaget dan shock mendengar.
Adanya ledakan di sekitar lokasi.
Namun bisa dilihat juga.
Di tepat di depan.
Gereja Katedral Makassar.
Beberapa mobil petugas keamanan.
Dari Korps Brimob Polda Sulsel.
Pasukan Brimob juga.
Bersenjata lengkap nampak.
Siaga tepat di depan.
Gereja Katedral Makassar.
Tak satu pun warga yang
Berada di sini diminta.
Tak satupun warga yang berada.
Di sekitar sini.
Yang telah dilarang pihak kepolisian.
Beberapa warga bahkan diminta untuk
Kemudian Ibnu, ini juga kami mendapatkan
Tidak jauh dari lokasi ledakan ini.
Ada satu tempat yang menjadi
Nah, ini apakah Anda sudah dapat update terbaru?
Bagaimana kemudian nantinya proses
Vaksinasi di lokasi tersebut?
Ya, jadi memang betul.
Lokasi yang ledakan.
Di Gereja Katedral Makassar ini.
Di lapangan Karebosi Makassar.
Di mana lapangan Karebosi Makassar ini.
Menjadi tempat lokasi.
Kota Makassar. Namun.
Aktivitasnya di sana.
Akibat ledakan bom.
Di gereja katedral karena.
Lokasi vaksinasi yang terlihat ini.
Ledakan bom di Gereja Katedral Makassar.
Kemudian bagaimana berarti.
Pengamanan saat ini.
Di sekitar lokasi?
Sampai saat ini.
Sejumlah pihak keamanan kepolisian.
Polda Sulsel dari Korps Brimob.
Juga nampak terlihat.
Petugas pemadam kebakaran di sekitar lokasi.
Area ledakan bom.
Yang ada di gereja katedral.
Beberapa ruas jalan juga sudah terlihat.
Dan warga diminta juga.
Berada di sekitar lokasi.
Gereja Katedral Makassar.
Ibnu, kemudian tadi.
Para korban dari.
Jemaat gereja maupun sekitar tadi.
sudah ada yang dilarikan ke rumah sakit
Bisa Anda informasikan ke rumah sakit mana?
Para korban ini dibawa?
Berdasarkan pantauan saya di
Nampak dilarikan ke rumah sakit.
Yang berada di depan gereja.
Para korban dilarikan menggunakan kendaraan.
Tak jauh dari lokasi.
Gereja Katedral Makassar.
Nampak terlihat ada sekitar
Dua hingga tiga orang korban.
Nampak dilarikan ke rumah sakit.
Kecamatan Ujung Pandang, Kota Makassar ini.
Namun hingga saat ini kami belum bisa.
Mendapatkan data di mana para korban.
Dilarikan akibat ledakan bom di
Gereja Katedral Makassar.
Oke, nah ini kemudian untuk para korban sendiri berarti.
Apakah korban ini terkena ledakan dari dalam gereja atau seperti apa?
Ya, dari pantauan di lokasi kebetulan saya berada.
Di lokasi kejadian.
Nampak beberapa korban diduga.
Menjadi korban akibat serpihan ledakan.
Gereja Katedral Makassar.
Nampak mengalami luka di bagian.
Kita belum bisa memastikan.
Apa-apa yang menjadi penyebab dari.
Gereja Katedral Makassar.
Oke, ini kan kemudian juga lokasi.
Gereja sendiri tidak jauh dari pusat.
Aktivitas warga di sana.
Apakah sudah ada
Apa ya, kebijakan ataupun misalnya penutupan.
Di sekitar lokasi, Ibnu?
Iya, betul. Jadi Gereja Katedral Makassar ini betul sekali berada
Tepat di pusat kota Makassar.
Di mana lokasi ini.
Berada tak jauh bahkan dari.
Polsek Ujung Pandang Makassar.
Kemudian juga lokasi gereja katedral ini tak jauh dari
Kemudian juga ada kantor.
Balai Kota Makassar, kemudian juga.
Lokasi ini tak jauh dari.
Hotel dan mal di Makassar.
Kebijakan tertentu dari.
Pemerintah setempat untuk.
Beberapa tempat yang
Keramaian di pusat Kota Makassar.
Ibnu Munzir, kami tunggu.
Informasi terbaru dari Anda.
Tentunya nanti dan.